Informasi berikutnya, sekelompok warga di Lenteng Agung inisiatif membangun fasilitas sauna untuk menangkal COVID-19.
Seperti yang pernah ditayangkan di layar CNN Indonesia beberapa hari lalu.
Namun ternyata kegiatan pemakaian fasilitas sauna secara bersama-sama dan juga bergantian oleh warga ini.
Menyimpan bahaya seperti disampaikan para ahli berikut ini.
Ketua RT dan pemuda warga RT 12 RW 1 Kelurahan Lenteng Agung, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Membangun sarana sauna yang bisa digunakan bersama oleh warga.
Bilik sauna ini terhubung dengan rebusan rempah-rempah menggunakan gas LPG 3 kg.
Tiap warga diberi waktu 10 menit untuk sauna.
Proses menguap tubuh dengan suhu panas ini menjadi cara warga untuk menjaga imunitas dan menangkal COVID-19.
Namun, inisiatif warga untuk meningkatkan imunitas tubuh menimbulkan kerumunan.
Pakar kesehatan kembali mengingatkan potensi bahaya penularan virus dalam kerumunan orang banyak. Tidak dianjurkan.
Kerumunan untuk apa pun juga, mau kerumunan untuk sauna, kerumunan untuk menonton segala sesuatu, itu silakan. Itu tentu tidak dianjurkan. Itu satu poin. Maaf. Poin berikutnya, kalau ada upaya-upaya untuk membuat tubuh lebih enak, lebih baik, sepanjang upaya-upaya itu sudah terbukti selama ini.
Memang membuat tubuh lebih enak, silakan silakan saja dilakukan asal tidak dilakukan dalam kerumunan orang.
Tapi tentu upaya-upaya memang membuat tubuh lebih enak, lebih fit dan sebagainya. Ada pengumpulan.
Setiap ada pengumpulan orang itu berpotensi menjadi penularan.
Baik itu kegiatan apa pun juga, bukan materi kegiatannya.
Penting, tapi pengumpulan orang itulah yang memberikan potensi untuk kemungkinan penularan.
Jadi akan baik kalau kita.
Semua karena kita tahu sudah berulang kali disampaikan bahwa memakai masker,
Menjaga jarak, menghindari kerumunan itu bagian dari pencegahan, itu kita lakukan secara maksimal.
Dan kita tahu sudah banyak negara yang membuktikan bahwa dengan melakukan menjaga jarak itu.
Maka penularan bisa ditekan.
Selama pandemi, sebaiknya berhati-hati menggunakan fasilitas yang sama.
Secara bersama-sama dengan orang lain.
Kalau orang sebelumnya itu batuk, kemudian.
Batuk-batuk di situ, bersin, kemudian virusnya ada di situ banyak.
Nah, orang yang setelahnya itu yang masuk itu akan menghirup apa yang sudah dikeluarkan oleh orang yang pertama.
Itu yang kemudian jadi potensi untuk menularkan.
Sauna memang baik untuk kesehatan dan dapat meningkatkan imunitas tubuh.
Namun selama pandemi, sebaiknya kegiatan sauna dilakukan sendiri di rumah masing-masing.
Tim Liputan, CNN Indonesia.